Jadi tuh kita udah lama banget nggak nengok kebun Kunanta.
Tadi Pak Abdul penjaga kebun Kunanta.
Jadi dia itu ngabarin kalau hari ini udah bisa dipanen.
Jadi saya ngerasa ini adalah momen yang tepat.
Untuk kita mengajarkan para santriwan.
Dan juga santriwati untuk memanfaatkan.
Kita bisa olah untuk kebutuhan sehari-hari.
Gimana menurut Ustadz?
Iya, saya setuju.
Iya, saya setuju. Eh, Ustadz Ridwan gimana? Setuju?
Kan tadi saya udah bilang setuju.
Udah bilang ya?
Kita bakal panen besar-besaran.
Nyuruh atau mengajarkan santriwan.
Dan juga santriwati untuk bisa manfaatkan.
Apa yang kita punya sekarang.
Saya juga kepikiran ya mungkin aja kita nanti ketemu.
Alternatif obat yang alami.
Buat santriwati ada yang kena penyakit tipes kan?
Ustadz Musa punya ide juga.
Saya luapkan.
Kamu ini apa-apaan sih, kan aku udah bilang maaf, aku nggak sengaja.
Kamu injek aku lagi, ini sakit dong.
Tuh, tuh, tuh.
Cepetan lepasin.
Tuh, aku yang injek kamu.
Terus siapa, orang kita berdua doang kok.
Itu kuping mau ditukar pakai kerupuk udang.
Tapi Pak Ustadz.
Kita tuh nggak sengaja ngedenger. Kita berusaha banget buat ngebantuin rencana Ustazah, betul tidak, Kak?
Masya Allah, Ustazah jadi salut sama kalian.
Ustadz, Ustazah, saya boleh ngasih saran?
Gak usah, gak usah, gak usah.
Pasti saran kamu gak berkualitas.
Bermutu udah.
Ustadz, nanti dulu Ustadz. Siapa tahu masukan mereka ini bagus.
Iya Ustadz, kasih mereka kesempatan untuk berbicara.
Betul juga.
Ustadz, kan kita kalau makan pagi, siang, malam, itu makanannya pasti itu mulu.
Yang lebih bervariasi gitu, Ustadz.
Tapi jangan yang racun, Ustaz.
Nah, nanti kita pakai sayuran yang baru dipetik di kebun.
Betul tidak, Kal?
Itu idenya Haikal sama Dodot bagus loh.
Tapi gimana Ustazah Nurul?
Kalau saya sih setuju ya, Ustazah.
Jadi mulai sekarang itu kita bisa mulai cari sumber alternatif untuk makanan kita sehari-hari.
Aku sih yes, karena sebagai pembelajaran juga untuk.
Tapi ya oke lah.
Karena Ustazah Aulia yes, kemudian Ustazah Noyo yes, Ustaz Ridwan yes, ya saya juga yes.
Jadi ada pantun mengatakan si Agus punya kontrakan.
Ide kalian bagus, ayo kita kerjakan.
Sungguh mengerikan.
Aku lagi baca buku nih.
Tahu nggak baca bukunya apa?
Kalau ada bacaan global warming, dunia kita bakal panas banget.
Dan bumi jadi panas.
Makanan-makanan yang ada di bumi bakalan hilang.
Makanan di bumi bakal hilang dan habis.
Tenang aja Lukman.
Kan masih ada.
Warung Lilis, jadi kita aman.
Ya kalau semua makanan hilang, berarti warung lilis termasuk di seluruh bumi.
Alamak, bisa gitu ya?
Lu tahu nggak hilangnya gara-gara apa?
Hilangnya itu gara-gara dimakan sama monster-monster jahat.
Oh, dimakan monster.
masih untuk panah
Panas.
Saya Pak De.

Itu ada itu ada itu.
santai kita berhenti

Apaan sih, Kak? Kamu berisik banget.
Orang lagi menikmati membayangkan tuh.
Kesambet setan loh.
Buat jadi pinter.
Bukan buat ngelamun kayak gini.
Betul tidak, Kal?
Yaudah yuk kita pergi aja.
Fitnah aja kita.